Ini motor kamu, Tang.
Ya Allah, astagfirullah.
Pak Mul minta dimutasi.
Jadi mulai hari ini.
Kamu akan lebih sibuk.
Karena kamu akan mengambil alih tugas Pak Mulyadi.
Sampai kita mendapatkan penggantinya.
Nggak tahu, Ceng.
Dari tadi saya ketok-ketok nggak keluar-keluar.
Nggak keluar keluar. Iya.
Berarti dia belum datang.
Kok Kang Dadang tahu?
Nah, tuh. Itu aku datang.
Kang Dadang pinter.
Siapa dulu dong orangnya?
Dari mana, Kum? Hah?
Kum, eta motor mendingan dimasukin aja.
Daripada nanti Tatang lewat.
Jadi masalah loh. Udah masukin.
Kasian Tatang ya, Ceng.
Masih mending lah.
Daripada kamu stres gara-gara perempuan.
Kan kamu gila perempuan.
Padahal ya, Doi ya, beberapa hari yang lalu.
Dia teh ketemu sama saya.
Mau pinjam duit buat bayar cicilan.
Kalau taunya sampai stres begitu mah mendingan dulu saya kasih aja sama dia.
Mending punya uang ngasih pinjam orang.
Namanya hidup teh harus begitu dah.
Daripada kamu dimintain tolong aja pelitnya minta ampun.
Apalagi dimintain duit.
Saya cuma nggak mau aja minjemin uang kepada orang-orang susah.
Supaya mereka nggak males.
Supaya mereka mau cari kerja.
Udah pelit-pelit aja, pedut.
Pakai bela diri lagi.
Tatang lari ke jalan raya utama.
Suruh kemari. Siap, Pak Ustadz RW, laksanakan.
Salam. Lapor komandan. Tatang.
Itu masalah kecil.
jalan raya utama
Kita sudah menemukan.
Inilah yang direncanakan oleh konspirasi global.
Pak Ustadz RW adalah seorang pemimpin.
Ingin meruntuhkan Pak Ustadz RW.
Tapi Pak Ustadz RW sangat kuat.
Pak Ustadz RW tahu tentang itu.
Itulah kenapa Pak Ustadz RW tidak mau memasukkan.
Satupun senior ke dalam kabinet.
Suha tidak ada.
Saum tidak.
Sain tidak ada.
Ira tidak ada.
Bahkan terakhir Ujang pun disingkirkan dari kabinetnya.
Karena saya tahu Ujang berseberangan pandangan dengan Pak Ustadz RW.
Karena itulah Pak Ustadz RW mengangkat Dadang sebagai bendahara.
Akum sebagai ketua PKK.
Tuti sebagai sekretaris.
Dan kusoy di bidang rohani.
Padahal mereka masih sangat muda.
Empat orang inilah orang-orang yang loyal dengan Pak Ustadz RW.
Pak Ustadz RW harus melindungi kekuasaannya.
Konspirasi global menemukan Golden Boy.
Golden Boy dihanyutkan ke Cibarengkok.
Terjadi gempa bumi.
Cibarengkok mengalami longsor akibat trigger gempa bumi.
Sehingga akhirnya mereka berkumpul kembali di Ciraos.
Setelah Golden Boy dewasa.
Pak Ustadz RW tidak tahu kalau Sobri bukan anaknya.
Dan Sobri telah dipersiapkan oleh konspirasi global untuk mengkudeta dirinya.
Ini persis seperti cerita Fir'aun.
Iya komandan, tapi komandan disuruh sama Pak Ustadz RW mengurus Tatang.
Tatang ngamuk-ngamuk di jalan raya.
Itu hanya pengalihan-pengalihan isu kecil.
Itu bisa diselesaikan dengan mudah.
Silahkan diminum, Pak.
Saya kenal dengan seorang guru spiritual.
Beliau bisa mengetahui tentang penggelembungan suara di Pilkades.
Kang, ini teh masalah politik.
Bukan masalah ilmu, Goy.
Lagian zaman sudah berubah, si Akang masih percaya saja dengan yang begituan.
Beliau teh penasehat spiritual, Pak.
Bukan pengguna ilmu-ilmu gaib.
Saya cuma menawarkan.
Siapa tahu saja Bapak tertarik.
Lagi pula, siapa tahu di daerah Bapak teh memang ada penggelembungan suara di Pilkades.
Neng. Iya, Pak.
Pesan apa, Pak?
Iya, Pak Kamtib.
Eh, ke mana, Tang?